Selain itu, curah hujan yang tinggi juga membuat banjir lahar hujan Gunung Semeru kembali menerjang sejumlah sungai yang berhulu di Gunung Semeru.
Banjir lahar membawa endapan vulkanis Gunung Semeru.
Material vulkanis Gunung Semeru berupa batu besar dan pasir terbawa arus banjir.
Material vulkanis Gunung Semeru yang terbawa banjir masih panas.
Selain Sungai Renteng, banjir lahar hujan Gunung Semeru juga terjadi di Sungai Curah Kobokan dan Sungai Glidik.
Para penambang yang melakukan aktivitas pertambangan pasir dan batu di sungai tersebut langsung menghentikan aktivitas pertambangan.
Warga takut lantaran banjir lahar Gunung Semeru semakin besar. Ya bahaya, Pak. Kalau besar ya bahaya ini di sini. Ini warga minggir semua, Pak ya? Iya, minggir. Kenapa, Pak? Takut gimana? Ya, Masyarakat perlu tahu bahwa sisa material.
Awan panas itu masih banyak di Curah Kobokan.
Dan ini berpotensi kalau hujan menjadi lahar dingin.
Dan tolong sekali lagi bahwa awan panas itu sisa material itu masih panas di bawahnya.
Jangan sekali-sekali mendekati areal bencana.